Masih proses pembongkaran di tumpukan genting. 42.
Anak ular kobra dievakuasi dari Komplek SMP 3 Karangdowo, Klaten, Jawa Tengah.
Oleh relawan reaksi cepat tanggap darurat Klaten akhir pekan lalu.
Relawan menyisir seluruh sekolah hingga menemukan sarang anak ular kobra di sebuah tumpukan genting.
Pihak sekolah pun langsung menghentikan seluruh kegiatan sekolah agar tidak membahayakan.
Untuk mengurangi keresahan, puluhan ekor anak ular kobra pun dilepas liarkan.
Jauh dari pemukiman warga dan sesuai dengan habitat aslinya.
Menurut ahli herpetologi Ruri Epilurahman, ular menyukai lokasi lembab untuk inkubasi telur.
Untuk mengantisipasi agar permukiman tidak menjadi sarang ular,
Ruri mengatakan agar tidak menumpuk barang-barang tidak terpakai.
Lalu penting juga untuk selalu menjaga kebersihan rumah dengan membersihkan lantai menggunakan cairan pembersih.
Ia menyarankan jika menemukan ular di permukiman,
Disarankan untuk tetap tenang dan memanggil komunitas atau pemadam kebakaran untuk mengevakuasi ular tersebut.
Lalu yang kemungkinan bisa terjadi, daerah yang digunakan untuk meletakkan telur itu dirasa tidak terlalu aman.
Sehingga si ular ini akan mencari tempat yang lebih apa namanya, sesuai untuk meletakkan telurnya.